Terima kasih Anda masih bersama kami.
Yang tengah ramai menjadi perbincangan netizen sepanjang hari ini.
Ada tagar SBY jelaskan.
Ya, lagi-lagi cuitan Presiden ke-6 Republik Indonesia.
Susilo Bambang Yudhoyono mendapatkan sambutan meriah di lini masa.
Cuitan SBY itu sebagai respon atas pidato Presiden Jokowi.
Terkait kebijakan subsidi BBM.
Dulu ini nggak ada subsidi.
Dulu subsidi sampai 340 triliun.
Kenapa harga juga tidak bisa sama?
Ada apa? Kenapa enggak ditanyakan?
Sekarang subsidi sudah nggak ada untuk BBM.
Tapi harganya bisa sama dengan di sini.
Ya ini harusnya ditanyakan.
Pernyataan Presiden Joko Widodo ini disampaikan
Dalam acara penutupan workshop nasional anggota DPRD.
Dari fraksi P3 se-Indonesia.
Pada Selasa, 15 Mei lalu.
Presiden Jokowi menyampaikan kebijakan satu harga BBM.
Sebagai salah satu program unggulannya.
Presiden juga mengungkit soal besarnya anggaran subsidi BBM.
Di masa lalu yang tak mampu membuat BBM.
Memiliki satu harga di seluruh Indonesia.
Rupanya pernyataan ini menyinggung perasaan Presiden ke-6 RI.
Ada 5 cuitan SBY di akun Twitter miliknya.
Menanggapi pernyataan Presiden Jokowi.
SBY pun meminta menteri dan pejabat di era pemerintah.
Hanya dulu untuk bersabar.
Kicauan bernada sindiran terhadap pemerintah saat ini.
Bukan kali ini saja disampaikan SBY.
Pada 19 Januari 2017, SBY berkicau soal keprihatinannya.
Terkait merebaknya kabar fitnah dan kebohongan.
Yang terjadi belakangan.
SBY bahkan menyebut juru fitnah dan penyebar hoax berkuasa.
dan penyebar hoax berkuasa
Sebelumnya pada 18 Februari 2016,
Kicauan SBY pun menjadi sorotan publik.
Melalui akun Twitternya, SBY curhat karena merasa dirinya
Selalu disalahkan oleh pemerintahan Joko Widodo.
SBY juga menulis bahwa dirinya seorang pemimpin yang bertanggung jawab.
Serta legowo dan bersedia disalahkan jika pemerintahannya di masa lalu.
Dianggap kurang baik.
Setidaknya 7 cuitan diunggah SBY dalam waktu.

Netizen namanya jika tak lincah menggunakan kesempatan untuk berkelakar ya.
Cuitan Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono yang mendadak viral.
Selama 2 hari terakhir ini dijadikan bahan guyonan dengan tagar SBY.
Jelaskan. Beragam cuitan berisi pertanyaan dan meminta SBY untuk menjelaskan.
Ramai membanjiri lini masa.
Kita lihat ya beberapa di antaranya.
Ada dari netizen Mutia yang bertanya, apa benar kalau akta kelahiran hilang?
Kita harus lahir lagi dengan hashtag tentunya SBY.
Selanjutnya ada juga nih yang bertanya kepada anaknya dari emak.
Dek, tutup Tupperware ke mana ya? Dengan hashtag SBY.
Dari Oka Dara.
Ini menanyakan seputar tethering mama kok nyala.
Jangan-jangan kamu ya.
Nah, kalau Nugraha beda lagi.
Ia menanyakan, Pak, merah muda dan merah tua itu bedanya berapa tahun ya, Pak?
Dan dari netizen Setdah.
Ini ada sebuah benda bermassa 4 kg dijatuhkan dari ketinggian 25 meter.
Tanpa kecepatan awal.
Jika percepatan gravitasi bumi G sama dengan energi potensial dan energi kinetik benda pada ketinggian 10 meter berturut-turut adalah.
Wah, ini sepertinya pertanyaan seperti ujian begitu ya, dengan hashtag tentunya SBY.
Dan masih seputar SBY.
Kita langsung bahas saja ya.
Cuitan SBY ini bersama Emrus Sihombing, akademisi komunikasi politik Universitas Pelita Harapan.
Yang sudah terhubung melalui sambungan telepon.
Selamat malam, Bang Emrus.
Selamat malam Bu Anissa, selamat malam pemirsa CNN Indonesia TV.
Ya Bang, kalau dari pernyataan Jokowi kemarin, apakah Anda juga beranggapan sama atau mungkin setuju dengan SBY bahwa presiden
Memang menyindir kebijakan beliau dulu saat menjadi presiden.
Baik, yang pasti hubungan komunikasi politik antara SB dan Jokowi kadang-kadang meninggi,
Kadang-kadang merendah, mendingin gitu ya.
Itu hal yang biasa karena bagaimanapun dua tokoh ini juga tokoh politik kita.
Dan sekaligus adalah presiden kita, yaitu SBY presiden ke-6 dan Jokowi sebagai presiden ke-7.
Nah, oleh karena itulah dari sudut komunikasi politik, mereka ini adalah yang disebut adalah aktor politik.
Yang memang segala tingkah laku.

Ucapannya merupakan sesuatu yang diperbincangkan di ruang publik.
Nah, ada satu hal yang kita amati dalam akhir-akhir ini, yaitu adalah tentang subsidi BBM yang dikritik oleh Bapak Joko Widodo.
Dan kemudian Bapak Presiden kita ke-6 SBY memberikan suatu tanggapan.
Kalau menurut saya, saya kira tidak ada masalah perdebatan atau diskusi publik yang mereka lontarkan tersebut.
Sepanjang itu adalah berbasis kepada data dan argumentasi dan bukti yang kuat.
Dan tidak perlu ada semacam baper ya, bawa perasaan misalnya.
Nah, katakanlah Pak SBY mengatakan bahwa ini tidak perlu saya tanggapi karena situasi kita sekarang adalah ada masalah politik, keamanan, ekonomi, dan lain-lain sebagainya.
Tapi tidak ada salahnya juga ketika SBY justru ini kesempatan yang baik bagi SBY menjelaskan.
Triliun lebih itu subsidi itu bagaimana pengalokasiannya selama ini? Karena memang mendapat kritik daripada Bapak Joko Widodo.
Justru ini kesempatan yang baik sehingga rakyat tahu bagaimana alokasi 300 triliun itu tentu berbasis data.
Dan kemudian saya pikir SBY bisa saja mempertanyakan Joko Widodo di mana satu harga di seluruh Indonesia, harga BBM tersebut.

nah apakah harga bbm tersebut
Suatu harga.
Ke seluruh pelosok-pelosok yang membutuhkan di Papua, di perbatasan, jangan-jangan hanya di kota-kota.
Artinya apa? Perdebatan mereka ini justru menurut saya adalah perdebatan yang produktif kalau memang mereka berbasis data.
Tetapi saya melihat mereka perdebatan hanya pada level yang sifatnya konsep, tidak pada level yang operasional.
Sehingga tidak memberikan suatu nuansa.
Katakanlah yang bisa kita nikmati perdebatan tersebut. Demikian sementara.
Ya, Bang Emrus, Anda juga menyatakan bahwa memang kalau misalnya perdebatan ini menjadi kritik membangun gitu, tentunya itu bagus begitu ya Bang ya.
Tapi kan sebenarnya bukan kali ini saja SBY reaktif terhadap pernyataan dan juga sikap Presiden Jokowi.
Bahkan kalau kita lihat ke belakang sepertinya sudah bertahun-tahun lamanya. Ini sebenarnya wajar atau ada apa sebenarnya di antara mereka?
Kalau dari sisi aspek komunikasi politik.
Tidak lepas daripada lontaran-lontaran komunikasi politik itu daripada kepentingan-kepentingan politik mereka.
Karena kita melihat ini tahun politik di mana pilkada dan utamanya adalah pengajuan paslon presiden yaitu pada bulan Agustus ini.
Bagaimanapun mereka akan ingin merebut opini publik.
Di mana kita melihat di berbagai media bahwa Joko Widodo akan kelihatannya menjadi calon pada pilpres yang akan datang.
Dan akan mengajukan paslonnya pada Agustus yang akan datang.
Sementara Partai Demokrat, SBY juga sedang melakukan kerja-kerja politik.
Demikian dikatakan oleh Sekjen Demokrat hari ini.
Bahwa mereka tampaknya mempersiapkan HY untuk menjadi pasangan paslon presiden yang akan datang.
Oleh karena itulah perbedaan pandangan seperti ini tidak bisa dilepas begitu saja dari kepentingan-kepentingan politik.

Karena tidak ada perilaku komunikasi politik ada di ruang hampa.
Ya, Bang Emrus, ini menarik sekali ya kalau kita berbicara mengenai tahun politik.
Pernyataan Presiden Jokowi dan tanggapan SBY melalui cuitan kali ini.
Ini kembali lagi menunjukkan hubungan yang tadi sudah Anda sebutkan ya.
Kadang hangat, kadang dingin.
Nah, untuk menuju ke peta politik 2019 ini sikap dan arah Demokrat sebenarnya ke mana?
Apalagi kalau kita melihat cuitan SBY yang terakhir ini sempat menyebutkan juga.
Untuk kader Demokrat agar tetap sabar begitu.
Itu Anda melihatnya bagaimana? Apakah semakin menghangat atau mendingin?
Baik, kalau saya berhipotesa ini melihat bahwa memang hubungan mereka sedikit meninggi.
Tetapi tidak tertutup kemungkinan akan meredah kembali.
Tetapi suatu hal yang menarik apa yang dikatakan Pak SBY adalah para menteri-menteri di waktu dia menjabat dan para kader bersabar.
Menurut saya tidak perlu harus disampaikan itu.
Kalau memang SBY ingin menyampaikan argumentasi yang kuat tanpa mengait-ngaitkan kabinetnya maupun kadernya.
Jadi saya kira dengan mengatakan bersabar sama saja dia mengaitkan kader-kader Demokrat itu sendiri.
Jadi oleh karena itulah sejatinya Pak SBY menyampaikan argumentasi bukti yang kuat tentang bagaimana alokasi dana 300 triliun lebih tersebut.
Yang sebagaimana dikritik oleh.
Pak Joko Widodo.
Demikian sebaliknya, saya pikir Bapak SBY ini kesempatan untuk bagi SBY untuk memberikan katakanlah kritik-kritik membangun terhadap proses pembangunan yang dilakukan pemerintahan Joko Widodo di semua sektor misalnya.
Tentu berbasis data.
Utamanya dalam hal ini adalah bagaimana distribusi BBM itu sampai tidak ke seluruh rakyat Indonesia, termasuk di perbatasan, apakah harga BBM tersebut.
Sebagaimana yang disebut satu harga itu dinikmati oleh seluruh rakyat Indonesia.
Utamanya yang ada di pedesaan, di dusun, di gunung, dan di perbatasan-perbatasan.
Justru inilah bagi SBY sebagai Ketua Umum Partai Demokrat menugaskan kadernya untuk mengumpulkan data di setiap desa-desa yang apakah distribusi BBM itu telah merata dengan satu harga tersebut. Demikian. Baik, terima kasih Bang Emrus Sihombing atas sudut pandang Anda dan juga waktunya untuk
Indonesia Connected. Kita ke informasi selanjutnya. Curhatan SBY kembali menuai reaksi di media sosial. Kita
Lihat bersama komentar dari netizen. Yang pertama, @RifkiYamani mencuit bahwa
Tweet serius Pak SBY dibecandain banyak orang. Muncul tweet konyol dari akun presiden.
Ada juga @deaq yang mencuit, netizen emang deh ya, tweet Pak SBY dijadiin meme luar biasa. Tapi kok aku terhibur ya.
Ada juga cuitan dari @budi_wugi yang mencuit setiap presiden punya sudut pandang masing-masing.
Bapak kasih subsidi tapi pembangunan lambat. Pak Jokowi membangun tapi cabut subsidi.
Buat kami rakyat kecil sama saja, sama susahnya.
Dan yang terakhir, Marzuki Alie mencuit bahwa kasus pangan dan energi sudah sejak lama sebelum SBY sampai saat ini.
Semua presiden sudah bekerja baik sesuai masanya, itu statement saya.